Kemarin beredar viral pemirsa di media sosial tentang Anies Baswedan yang dicegah sama pasukan pengamanan presiden.
Untuk masuk ke lapangan pertandingan jelang pemberian piala oleh Presiden Joko Widodo di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Yang dicegahnya kayak begitu ya, "Pak, Pak, maaf Pak, nggak usah masuk Pak, nggak usah masuk Pak," gitu ya.
Duduk akhirnya kan kembali ya ke areanya.
Nah, pihak istana mengatakan mereka hanya menyesuaikan dengan prosedur pengamanan.
Yaitu menyesuaikan dengan daftar nama pendamping presiden yang disiapkan panitia.
Dalam video berdurasi 14 detik tersebut, Presiden Joko Widodo terlihat hendak turun ke lapangan.
Untuk menyerahkan trofi kepada tim juara Persija Jakarta.
Dan turut didampingi oleh sejumlah menteri Kabinet Kerja dan beberapa politikus Senayan.
Mengikuti dari arah belakang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berjalan mendekati rombongan Presiden Jokowi.
Namun langkah Anies terhenti setelah dihampiri oleh dua orang anggota Paspampres.
Keinginan Anies naik ke podium untuk memberikan selamat kepada para pemain Persija Jakarta gagal.
Anies pun kembali ke bangku penonton.
Anies Baswedan menyatakan tak mempermasalahkan pelarangan tersebut.
Presiden Joko Widodo selalu menyalami dirinya setiap kali tim Persija mencetak gol ke gawang Bali United.
Bagi Anies, kemenangan Persija lebih penting daripada insiden yang terekam dalam video tersebut.
Dari tadi malam itu yang penting adalah Persija menang.
Saya di mana nggak penting. Yang penting adalah Persija menang.
Saya merasa bangga, saya kemudian mendatangi teman-teman di bawah, di lapangan.
Saya ucapkan selamat. Yang penting bagi kita adalah Persija menang.
Jakarta bangga dan rakyat Indonesia juga senang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pihak istana menyatakan kegiatan tersebut bukan acara kenegaraan.
Sehingga Paspampres tidak mengikuti ketentuan protokoler kenegaraan.
Tidak ikutnya Anies murni karena prosedur acara yang disusun panitia.
Sehingga hanya nama-nama versi panitia yang diperbolehkan mendampingi presiden.
Nama Anies sendiri tidak tercatat oleh panitia dalam rombongan pendamping presiden.
Sementara Ketua Steering Komite Piala Presiden Maruarar Sirait memastikan.
Tak ada masalah antara Presiden Joko Widodo dengan Anies Baswedan.
Ia menduga ada pihak yang tak senang dengan keakraban Joko Widodo dan Anies.
Tanya aja sama Mas Anies, Mas Anies baik-baik aja di luar ketemu sama saya. Jadi.
Jadi kita ini cobalah jadi bangsa ini ya, yang kata Pak Jokowi pemimpinnya rukun, baik-baik saja.
Mereka berdua baik-baik saja. Saya pastikan dua-duanya baik-baik saja.
Dua-duanya sahabat saya, sahabat baik saya.
Ini saya janjian sama Anies, mau makan bareng dalam berapa hari ini kita akan makan bareng sama-sama.
Jadi coba ya.
Media juga saya minta ya, tanya saja sama Pak Anies, tanya Pak Jokowi.
Hubungannya baik-baik saja.
Nih, catat baik-baik ya. Ada aja orang ya yang nggak seneng kalau Indonesia itu kondusif.
Orang Jokowi sama Aniesnya baik-baik aja, kenapa jadi ribet gitu loh.
Sebelumnya dalam pertandingan puncak Piala Presiden, Persija Jakarta menjadi juara dengan mengalahkan Bali United 3-0.
Persija mengakhiri puasa gelar selama 17 tahun dan menjadi tim ketiga yang memenangi turnamen ini.
Ribuan pendukung atau supporter Persija Jakarta pun.
Langsung melakukan pawai kemenangan setelah tim kesayangannya meraih juara Piala Presiden.
Rute pawai dimulai dari pintu barat Gelora Bung Karno.
Kemudian tiba di Balai Kota untuk bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Iya, menanggapi pernyataan dari Bang Ara tadi, iya memang baik-baik saja hubungan antara dua pimpinan apa dua pemimpin ini.
Permasalahannya atau pertanyaannya adalah.
Kenapa tidak ada nama Pak Anies dalam daftar pejabat yang harus memberikan selamat?
Karena di situ ada ketua DPD, ya, ada ketua DPR.
Ada pemimpin-pemimpin daerah.
Nah, itu pertanyaan yang harus dijawab oleh panitia.
Karena istana mengatakan bahwa ini adalah dari panitia.
Panitia karena Bang Ara adalah ketuanya, mungkin mesti memberikan penjelasan kenapa namanya tidak ada.
Baik-baiknya saja sih percaya, kita percaya.
Karena ya belum tentu secara personal presiden juga mengetahui ya.
Jika nama Anies Baswedan tidak ada dalam daftar yang diminta oleh panitia untuk masuk dan juga memberikan hadiah.
Karena masyarakat sekarang sudah gembar-gembor nih, mulai mempertanyakan. Jadi ada baiknya ya sudah.

Ya, dan sudah kritis.
Jadi pasti akan dipertanyakan. Nah, harus dijawab.
Karena sebagai pejabat publik tentunya.